Di tengah proses pergantian Kepala Polri,
Jenderal Badrodin Haiti ke Komjen Tito Karnavian.
Yang kini tengah berlangsung.
Muncul juga wacana pergantian wakil kepala Polri.
Ketua Komisi 3 DPR fraksi Golkar Bambang Soesatyo mengatakan,
Ia mendengar kabar ada dua perwira tinggi Polri.
Yang disebut akan menggantikan Komjen Budi Gunawan sebagai Wakapolri.
Yaitu Irjen Lutfi Lubihanto dan Komjen Syafruddin.
Lutfi Lubihanto adalah lulusan Akpol 19.
Yang saat ini menjabat Wakil Kepala Badan Intelijen.
Dan Keamanan Wakaba Intelkam Polri.
Sedangkan Syafruddin adalah lulusan Akpol 19.
Yang menjabat Kepala Lembaga Pendidikan Kepolisian Lemdikpol.
Wacana itu muncul karena Budi Gunawan akan menduduki jabatan baru.
Yaitu Kepala Badan Intelijen Negara menggantikan posisi Sutioso.
Namun kapan akan diganti belum bisa diketahui.
Rumors yang cukup santer ya.
Entah itu di seputaran Senayan, entah itu di Medan Merdeka Barat.
Memang ada dua nama yang
Yang mencuat untuk menggantikan posisi Budi Gunawan.
Yang juga rumorsnya akan dipromosikan.
Menggantikan Bang Yos pada saatnya menjadi kepala BIN.
Tapi ini belum terkonfirmasi karena susah ngubungin presiden.
Karena yang paling tahu presiden dan Tuhan.